Dikawal dan transparan terbuka semuanya.
Agar kasus itu betul-betul dikawal dan transparan, terbuka untuk semuanya.
Tidak ada yang perlu ditutup-tutupi.
Saya sudah menyampaikan agar kasus itu betul-betul dikawal dan transparan terbuka semuanya.
Tidak ada yang perlu ditutup-tutupi.
Pay TV, dan media streaming lainnya.